Penderitaan yang sakit kau tinggalkan aku. Jauh.

Dan ibu almarhum Nofriansyah Yosua Hutabarat, Samuel Hutabarat dan Rosti Simanjuntak.
Akan menghadiri langsung pembacaan vonis hakim terhadap para terdakwa di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Begitu juga dengan kakak Yosua, Yuni Hutabarat.
Di kediamannya di Desa Sukamaju, Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi, Samuel Hutabarat
Terlihat sedang membantu istrinya mempersiapkan keberangkatan.
Rencananya keluarga Yosua akan bertolak ke Jakarta Minggu siang atau sehari sebelum dibacakannya vonis hakim.
Selain mempersiapkan keberangkatan ke Jakarta, Rosti Simanjuntak, ibu mendiang Yosua,
Juga masih menyelesaikan tugasnya sebagai seorang guru sekolah dasar.
Ia memberi pelajaran bagi murid kelas 3 SD.
Samuel Hutabarat mengaku sudah mempersiapkan mental untuk mendengarkan vonis hakim.
Ia tetap berharap terdakwa Ferdy Sambo dihukum mati.
Persiapan kita ke Jakarta ya yang pertama itu mempersiapkan mental.
Kita lah nanti menghadapi putusan hakim di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Apa pun nanti keputusannya, kita serahkan aja sama Tuhan agar Tuhan membukakan hati dan pikiran majelis.
Hakim. Permintaan kami selaku orang tua dari almarhum, biar jangan ada lagi timbul.
Kemudian hari Sambo-Sambo berikutnya, dan biar jangan ada lagi korban-korban Yosua-Yosua berikutnya.
Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menjadwalkan sidang putusan untuk para terdakwa.
Yakni Verdi Sambo dan Putri Candrawati pada Senin 13 Februari.
Sementara Ricky Rizal dan Kuat Ma'ruf pada Selasa 14 Februari.
Sedangkan terdakwa Richard Eliezer pada Rabu 15 Februari. Arven Kennedy, Sungai Bahar, Muaro Jambi.